Saat ini Anda menyaksikan CNN Indonesia Update.
Sepekan berjalannya sosialisasi tiang elektronik.
Masih banyak pengendara yang belum mengetahui teknisnya.
Namun banyak pengendara mengaku setuju dengan peraturan tilang elektronik ini.
Setidaknya ada 14 titik di Jakarta.
Yang akan menjadi kawasan Electronic Traffic Law Enforcement atau ETLE.
Di antaranya di kawasan persimpangan Jalan Kebon Sirih, Thamrin, Jakarta Pusat.
Di tempat ini sudah terpasang pemberitahuan kawasan area e-tilang.
Lengkap dengan kamera CCTV yang siap merekam pelanggaran lalu lintas.
Tidak hanya di Thamrin, di sekitar Harmoni juga akan menjadi kawasan diberlakukannya e-tilang.
E-tilang di ruas ini rencananya akan diterapkan untuk kendaraan dari arah Hayam Wuruk.
Menuju ke Jalan Merdeka Barat atau ruas ganjil genap.
Selama sepekan masa sosialisasi atau uji coba,
Sebagian masyarakat mengaku sudah mengetahui.
Sebagian juga belum mendengar peraturan tersebut.
Namun, mayoritas pengendara setuju dengan teknis e-tilang yang dianggap lebih tertib.
Belum, tapi yang jelas ya dengar-dengar ya ada katanya tilang itu.
Saya sih setuju aja.
Agar lebih tertib aja sih.
Dibandingkan dengan pemberhentian tilang di pinggir jalan.
Ya nggak apa-apa, biar lebih tertib aja gitu.
Ya, dengan CCTV mungkin kebantu kali penertiban ya.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusuf memaparkan.
Sosialisasi ini akan terus digalakan untuk meningkatkan kesadaran pengendara dalam berlalu lintas.
Adapun mekanisme e-tilang akan mempermudah pengendara.
lebih transparan dalam benar benar e tilang ini
Dan lebih fair lah gitu.
Karena yang menindak bukan polisi kok kamera gitu.
Lebih efektif maksudnya dengan adanya penindakan ini.
Tidak perlu kita menghentikan kendaraan yang bikin macet gitu.
Setelah masa uji coba, rencananya awal November mendatang.
E-tilang baru akan diberlakukan hanya di ruas Jalan Jakarta.
Dan berlaku untuk semua jenis kendaraan.
Vina Nabilah, Jakarta.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News.
Masih akan kembali setelah jeda berikut ini.